Memang kalau berlibur nggak lengkap rasanya jika pergi liburan tanpa berfoto, tanpa diunggah ke media sosial ya.
Di Denpasar, Bali, ada sebuah tempat wisata yang menjadi tujuan favorit baru untuk wisatawan berburu foto.
Berlokasi di pinggir jalan bypass Ngurah Rai Denpasar, taman yang instagramable ini awalnya merupakan stand para penjual patung dan batu ukir.
Banyaknya barang yang dijual membuat pengelola menata ulang patung dan bebatuan ukir hingga menyerupai sebuah taman yang menjadi salah satu tempat favorit warga dan wisatawan selama liburan.
Di tempat ini, pengunjung bebas memilih berbagai spot foto yang menarik seperti standing stone, patung gajah dari kaleng bekas minuman, hingga miniatur Candi Borobudur.
Foto ngangkat batu. Ngangkat batu, foto itu ayunan ya di kayu-kayu, pohon cinta, nggak tahu lah. Udah berapa? Banyak ya di sini, sekalipun tempatnya nggak terlalu besar, tapi pilihannya banyak buat kita.
Uniknya, selain berfoto, pengunjung yang datang juga dapat membeli patung dan batu ukir yang dipajang di tempat ini.
Sampai sekarang ini makanya diperluas karena banyak membludak pengunjung ya, baik yang itu kunjungannya dari Bali sendiri.
Luar Pulau Bali.
Jual beli patung dan batu ukir yang dipajang memungkinkan pengunjung tidak menemukan benda-benda unik ini pada kunjungan-kunjungan selanjutnya.
Nandang Risade Astika, Denpasar.